Sementara itu, Saudara Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan menyebut telah menyiapkan sejumlah rekayasa lalu lintas termasuk perbaikan untuk menghindari adanya kecelakaan saat arus balik 2000.
Terkait penerapan kontraflow akan dilakukan jika terjadi kepadatan pemudik.
Polisi juga akan menyiapkan reflektor di kedua bagian, termasuk menyiagakan petugas dan juga safety car untuk memelihara kecepatan.
Selain itu, penerapan one way atau satu arah pada arus balik akan dilakukan di kilometer 414 di Kalikangkung sampai kilometer 72 di Jakarta Cikampek.
Yang akan kita lakukan pada saat arus balik, ya.
Kemudian setelah itu kita akan melakukan kontraflow.
Dari kontraflow sampai dengan kilometer 47.
Sementara berdasarkan hasil rapat evaluasi mudik 2024, Menko PMK Muhadjir Effendy menyebut angka kecelakaan mengalami penurunan.
Meski begitu, sejumlah perbaikan akan dilakukan pada arus balik Lebaran tahun ini.
Saat ini, saudara, sejumlah persiapan arus balik terus dimatangkan.
Menko PMK menambahkan jika pengelolaan arus balik akan lebih sulit jika dibandingkan dengan arus mudik.
Oleh karenanya, Muhadjir mengimbau pada pemudik untuk disiplin mengikuti aturan yang